Udah harus cari Abi, harus cari kamu juga. Gimana sih?
Mungkin ada di sini.
Mau cepetan.
Maaf bang, tadi.
Tante kok tahu nama aku?
Abi, Abi, Abi kenapa?
Perasaan benci kamu ke Dewi.
Itu cuma akan nyusahin diri kamu sendiri.
Pasti, pasti. Ya.
Baca mantra bareng-bareng.
Jangan berebut, jangan berebut ya. Waduh. Wah, berhenti, berhenti. Nah, kamu juga ikut. Ayo naik.
Kenapa aku harus dinaikin ke sini?
Kamu masih anak kecil, kenapa keluyuran?
Pasti kamu anak jalanan.
Anak jalanan itu apa?
Yang keluyuran di jalanan.
Orang tua kamu mana?
Aku gak punya orang tua.
Makanya kami menertibkan.
Anak-anak jalanan seperti kalian ini.
Demi keselamatan kalian sendiri.
Ini Pak, tangkap dua, Pak.
Ketangkep dua orang, Pak. Ayo, ayo, naik, naik, naik, ayo, naik. Naik, naik, naik.
Cepat kalian naik.
cepet kalian naik
Diam kalian di sini ya.
Kalian jangan coba-coba kabur.
Jangan seperti teman-teman kalian.
Ya, diam sini.
Ntar saya tunjuk.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Kenapa sih handphonenya nggak aktif?
Dewi, kamu tambah.
Tambah bikin aku stres, tau nggak?
Udah harus cari Abi.
Harus cari kamu juga.
harus cari disini
kau cukup tante
aku sedang ngalahin nante
Untuk.
Ujang, ke mana
Siapa? Temen baru.
Ujang, Bang, sama kayak.
nanti aku mau mention ke
Kayak anak penyakitan lo tau gak?
Nanti lo pakein baju ke dia.
Kabur ke mana sih ini anak?
Mending kalau dia bisa pulang ke rumahnya.
Kalau dia kenapa-napa di jalan?
Terus masuk berita.
Ini tuh niatnya.
Malah bisa-bisanya aku yang masuk penjara.
Ya Allah, di mana Abi?
Kalau dia main jauh nggak mungkin sampai sejauh ini.
Apa ada orang menculiknya?
Buat apa ada orang yang mau menjahati

Diganti sama muka.
Harus dicembung-cembungin gini sih? Kita mau minta uang. Hah? Minta uang? Minta uang sama siapa, Kak? Sama
Orang kaya lah. Tapi kata Tante Dewi gak boleh minta uang sama orang. Hah, Tante Dewi? Siapa tuh?
Tante, kata om dokter, Tante Dewi itu malaikat yang dikirim sama Allah buat jagain aku, Kak. Lu halu ya?
Halu. Halu apaan sih? Halah, bawel, udah cepetan. Kalau kita nggak dapat duit, kita bisa dikirim.
Beneran ketemu malaikat sama Bang Abul. Ah, lama ayo ah. Ayo.
Kasihan belum makan.
Kak, aku udah makan.